Bala dari segala pengaruh buruk yang akan menyerang kamu. Jadi, berapa saya harus bayar, Mas?

Agar kami terhindar dari azab api neraka, ya Allah. Amin.
Ya Rabbal alamin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, alladzi yuwaswisu fi sudurin nas, minal jinnati wan nas. Lah, sih kok ditinggal? Setan! Diam kamu. Astagfirullahaladzim. Ada apa, Pak? Perempuan tolol kamu ya. Bisa tidak sih kamu tidak mengganggu aku?
amunin hamba dan suami hamba ya allah
Saya mohon Bapak istighfar, sadar, Pak, sadar. Keris Karangkobar itu cuma buatan manusia.

Saya ini takut ada yang berbuat jahat sama warung saya, Bu.
Jadi saya mau minta tolong sama Pak Pandu.
Supaya warung saya ini bisa ramai lagi, Bu.
Kalau memang Bude itu lagi ada masalah.
Lebih baik Bu Titi itu perbanyak zikir dan berdoa kepada Allah.
Walah, Bu Pandu ini kok merendah begitu sih?
Karena Pak Pandu itu kan orang pintar.
Orang yang mengerti, yang tahu masalah-masalah gaib.
Bu Titi, soal goib itu.
Hanya Allah yang Maha Mengetahui, bukan Pak Pandu.
Kalau begitu saya permisi dulu ya, Bu.
Ada apa, Pak?
Loh, saya tadi kan sudah bilang sama Bapak.
Kalau saya pergi arisan dengan warga RT.
Iya, tapi kenapa sudah sore begini kamu baru pulangnya?
Karena setelah arisan.
Saya langsung besuk Bu Risma dengan ibu-ibu yang lainnya.
Karena kan Bu Risma itu habis ngelahirin.
Orang lain kamu urusin, suami sendiri.
Atau kamu memang sudah tidak lagi memasak?
Atau ngurus bapak.
Pak, bukannya begitu.
Saya tuh gak enak kalau nggak besuk Bu Risma.
Sampai jumpa lagi.